Sangat sulit menemukan iring-iringan Lamborghini Aventador di jalanan ibu kota.
Karena jumlahnya yang langka.
Beruntung beberapa fotografer mengabadikan momen ini.
Motivasi utama memiliki mobil belasan miliar rupiah ini adalah prestise dan hobi.
Memang suka kecepatan mobil ya, intinya ya.
Jadi namanya mobil sport dengan kecepatan saya senang.
Ya nama hobi mau habis berapa juga sama aja.
Yang penting kan kita dapat kenikmatannya.
Yang kita dapat kesenangan yang batin kita terpuaskan gitu loh.
Lamborghini di Indonesia mengalami peningkatan penjualan sejak tahun 2011.
Ketika Aventador diperkenalkan.
Peminat Lamborghini semakin banyak meskipun bukan mobil yang dapat dikendarai di jalanan ibu kota setiap hari.
Untuk per bulannya bisa saya gambarkan sekitar 3 sampai dengan 5 unit per bulan.
Kalau untuk pangsa pasarnya, kita sebagai pihak KTPM pasti optimis.
Optimis kita melihat ke depannya pasti ekonomi semakin membagus.
Saya rasa sih bisa lebih baik lagi.
Aventador membutuhkan perlakuan khusus karena merupakan mobil hobi.
Dalam situasi tertentu, misalnya macet, mobil bisa tiba-tiba berhenti karena mesin terlalu panas.
Maka itulah setiap kali rombongan mobil ini melintas dibutuhkan pengawalan.
Pro dan kontra akhirnya muncul mengenai pengawalan ini.
Bagi polisi, pengawalan tidak hanya untuk mobil tertentu.
Akan ada evaluasi menyeluruh untuk pengawalan segala jenis kendaraan.
Nah, kalau masyarakat umum berdasarkan permintaan. Mereka minta.
Kita kawal. Nah.
Kalau kita nggak ngawal, itu kan permintaan.
Karena itu tugas pokok polisi juga melayani.
Kalau saya misalnya, oh siapa nih orang kaya nggak usah kawal.
Ya nanti saya kayak ada membedakan nanti.
Atau orang kecil minta ke mana, nanti membedakan.
Tetap kita layani sepanjang kita mampu ya.
Nah, paling nanti untuk membatasi ini mungkin nanti kita ya koordinasi lah dengan pemilik-pemilik itu.
Supaya ya katakanlah jangan terlalu sering melakukan kegiatan.
Data dari Polda Metro Jaya, setidaknya ada 103 unit Lamborghini yang beredar di jalanan ibu kota Jakarta selama tahun 2015 ini.
Jumlahnya kecil, tidak sebanding dengan jutaan kendaraan lainnya yang memadati jalan-jalan protokol di ibu kota.
Tetapi dari jumlah yang kecil ini juga butuh perhatian khusus dan perawatan khusus.
Mulai dari pemilik hingga instansi terkait.
Lamborghini dianggap sebagai sarana bagi mereka untuk bercengkerama.
Tidak melintas tiap hari, tetapi tentu ada perlakuan khusus karena spesifikasinya.